Dibilang kerja banyak nganggurnya.
Dibilang nganggur, sebetulnya kerja.
Aku ikut kerja sama Kang Bohim, jualan kaos.
Tapi dia nggak setiap hari jualannya.
Nyari dompet Bang Ojak.
Ada helm nggak buat Bang Ojak?
Saya belum sampai warung kopi.
Kenapa balik lagi?
Saya dicegat Willy.
Oke, siapa takut?
Mereka itu sudah mulai gentar.
Apalagi besok Bos Bubun sudah keluar.
Kalau udah pulang, dia bilangnya mau ke rumah dulu.
Terus nanti ke sini.
Lagi.

Bang Ojak naik angkot dari sini.
Iya benar.
Sekarang kita nyusurin rute angkot.
Kalau kita sampai tempat yang Bang Ojak ingat.
Jadi tempat turunnya orang yang duduk di sebelah Bang Ojak.

Suruh aja berhenti.
langsung suruh aja berhenti
Denny dihajar sama dia.
Besok Bos Bubun keluar.
Mau balik lagi ke terminal.
Posisi kamu di mana?
Yang penting saya udah balas dendam ke Willy.
Cirebon. Yo, Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang.
Oke. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledeng, ledeng, ledeng, ledeng. Kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Dia turun di sini.
Nyari dompet Bang Ojak.
Yang penting KTP, SIM, sama STNK masih ada.
Biasanya Kang Mus ke sini gak pernah lama.
Sekarang mah lama.
Biarin aja atuh.
Terus dari tadi diem aja duduk.
Kayak yang lagi mikir terus.
Beda pisan ya sama kamu.
Kalau saya emang kenapa?
Kayak yang gak pernah mikir.
Maksud saya, Kang Firman Sahpitra kondisi kesehatannya menurun.
tadi kamu berdua
kalau kamu berdua
kamu harus berdua
berdua harus berdua
biarin berdua harus berdua
Tadi kamu bilang kondisinya membaik.
Itu tadi, Kang.
Dokter masih meriksa.
Saya masih di sini.
Terus nunggu kabar.
di depan itu
Apa kabar?
Dibilang kerja banyak nganggurnya.
Dibilang nganggur, sebetulnya kerja.
Aku ikut kerja sama Kang Bohim, jualan kaos.
Tapi dia nggak setiap hari jualannya.
Yang rutin paling Sabtu sama Minggu.
Karena biasanya rame.
Kalau hari biasa, Kang Bohim gak suka jualan.
Kadang-kadang dia sibuk karena ada kerjaan sablon.
Atau memang stok yang buat dijual nggak banyak.
Kadang-kadang alasannya suka nggak jelas.
Dia bilang, enggak dulu lah.
Kalau kayak gitu, kayaknya mah dia lagi males.
Sejak berhenti magang di Om Ubed, saya nggak ada kegiatan.
Kenapa berhenti magang?
Gara gara uang transport ya?
Kalau benar benar cuma buat transport sih cukup.
Saya bukan cuma butuh.
Butuh buat transport.
Saya butuh buat makan juga.
Sempet kepikiran buat jadi copet lagi.
Kok bisa nggak takut ketahuan?
Saya sudah siap secara mental maupun fisik.
Secara mental artinya saya punya keberanian.
Secara fisik artinya saya mempunyai keterampilan.
Sudah lama jadi copet?
Saya punya pengalaman panjang dalam dunia percopetan.
Jadi dengan kata lain,
Saya ini sesungguhnya adalah sosok seorang pria yang matang.
Gimana ceritanya kamu bisa lepas dari bos saeb?
Ya gara-gara dia kena todong, HP-nya diambil.
Selama ini yang dia andalkan buat ngancam kita kan.
Terus diperbanyak, ada tulisannya.
Terus dia pasang di mana mana.
Foto kita kan di HP dia.
Belum dicetak, HP-nya diambil yang nodong.
Jadinya kita aman.
Kamu di mana?
Ngapain kamu sama cowok berdua di taman?
Kan tadi aku udah bilang ngobrol.
Kok nggak diangkat?
Kayaknya barusan kamu ditanya-tanya.
Teman kamu polisi?
Kok banyak nanya?
Bulan ini sih.